Bibae, segera di RCTI.
Mestinya kamu nggak perlu nengok Bapak. Bapak kan tahu kamu baru pulang kerja. Pasti kamu capek, ya kan? Bapak, enggak lah, Pak. Aida tuh senang setiap ketemu Bapak. Jadi kalau Aida ketemu Bapak, capek.
Aida hilang, Pak. Beneran. Enak nggak, Pak, pijitan Aida?
Saya tahu kamu komplotan si tua baka itu kan?
Tante, Tante jangan ngomong kayak gitu dong.
Aida, sekali lagi aku minta maaf ya. Maafin tante aku.
Aku.
Mudah-mudahan ibu kamu cepat ketemu.
Tante pulang duluan aja dulu. Aku masih mau di sini.
Sini aku obatin lagi.

Udah, aku boleh nanya nggak?
Sejak kapan kamu tunangan sama Riza?
Emang kamu pacarannya udah lama ya?
Iya, ya udah nggak.
Nggak usah dijawab juga nggak apa-apa kok.
Ya lagian aku, ya apa hak aku juga nanya.
Nanya masalah itu.
Kan nggak ada hubungannya.
Ya jelas lah, Pak, kamu pasti udah pacaran sama dia dari dulu.
Ya, kamu pasti cinta sama dia.
Ya kalau enggak, ngapain tunangan?
Yang jelas kamu beruntung dapetin Riza.
Dia kan ganteng, pendidikannya juga tinggi.
Dari keluarga terhormat.
Tapi Riza juga lebih beruntung.
Karena dia bisa dapetin gadis sebaik kamu.
Jadi ngelantur kayak gini.
Ya udah dah, aku harus pulang.
Aku duluan.
Ngapain aku sok-sokan tanya ke Aida soal hubungannya sama Riza?
Kalau Aida tahu-tahu bilang dia cinta mati sama Riza gimana?
Apa aku sanggup dengarnya?
Kenapa juga aku nggak sanggup?
Ya sanggup-sanggup aja lah.
Memangnya apa hubungannya aku sama Aida?
Aksan.
Aku nggak seberuntung itu, San.
Kalau aku dan tunangan aku saling mencintai.
Apalagi kalau aku punya tunangan kayak kamu.
Aku nggak boleh mikir macam-macam.
kok mau sarah
Bentar ya, aku ke toilet dulu.
Akan ada pesta di kantor.
Pesta para manajer yang mau pensiun.
Jadi kamu harus datang bersama Aida.
Karena kamu harus memberikan sambutan.
Aduh, Ma, mendingan aku nggak usah datang deh kalau sama Aida.
Pokoknya Oma taunya kamu ada di sana.
Ya, bersama Aida.
Ya udah, tapi aku tanya Indira dulu ya.
Dia izinin atau enggak. Rah, tadi Oma nelpon. Dia bilang kalau aku... Aduh. Kamu kenapa, Naf? Nggak tahu nih. Tiba-tiba aku pusing. Kok bisa, Fa?
Mungkin gara-gara makanan.
Yang tadi, mungkin aku pulang.
Kamu kan nggak bisa nyetir lagi pusing kayak gitu.
Enggak usah.
Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Pokoknya kalian kabarin ya begitu sampai rumah ya.
Mestinya kamu nggak perlu nengok Bapak.
Bapak kan tahu kamu baru pulang kerja.
Pak, Aida tuh senang setiap ketemu Bapak.
Jadi kalau Aida ketemu Bapak, capeknya Aida hilang, Pak.
Enak sekali.
Kebetulan saya lewat sini, Pak.
Dan saya membawakan kue untuk kalian.
Masa sering banget sih kebetulannya?
Aduh, ya ampun.
Tante nggak usah repot-repot.
Mudah-mudahan kalian suka.
Ya, makasih ya, Tante.
Periksa ke dokter.
Kok malah ngapain sih, Fa?
Bentar aja cek.
Ini kan cuma sakit kepala biasa aja.
Aku juga sekarang nggak apa-apa kok.
Nggak usah ke dokter segala.
Pulang aja yuk.
Apa salahnya sih periksa bentar?
Mama ngapain?
Mama ada di sini lagi?

ada aku yang putus
Ini.
Kampungan dan bapaknya ini.
Mama, Nafa nggak sudi kalau Mama berurusan dengan orang-orang kampungan ini.
Fah, kita pergi sekarang ya.
Kasihan papanya Aida, dia kan masih sakit.
Kita nggak boleh ganggu.
Enggak, aku mau penjelasan dari Mama.
Nafa, kita bicara di luar.
Ma, Mama harus jelasin sama aku.
Kenapa Mama berkali-kali datang ke sini?
Apa Mama ada hubungan sama papanya Aida?